Di tengah masih hangatnya kabar eksekusi mati bagi pelaku peredaran narkoba,
Seorang petugas keamanan di Badung, Bali tertangkap tangan menyimpan narkoba jenis sabu-sabu.
Ia menyimpan barang haram tersebut di dalam boneka dan tape mini kompo.
Mm harus berurusan dengan polisi.
Petugas keamanan ini ditangkap karena keterlibatannya dengan bisnis haram narkoba.
Saat polisi menggeledah kamar kosnya,
Ditemukan sebuah boneka beruang yang ternyata berisi sejumlah paket narkoba jenis sabu-sabu.
Selain di dalam boneka,
Petugas kepolisian juga menemukan paket sabu-sabu di dalam tape mini kompo miliknya.
Dia melakukan penjualan narkoba.
Di mana dia mendapatkan barang dari seseorang.
Sementara ini masih kita lakukan penyelidikan.
Dia mendapatkan upah dalam pengiriman ini sebesar 50.000.
Dan barang bukti yang kita temukan.
Di kosnya dia itu seberat.
62 gram. Bonekanya.
Jadi cukup ya.
Oke. Untuk apa? Terima kasih ya. Untuk mengelabui polisi.
Petugas hingga kini masih melakukan pemeriksaan mendalam.
Guna mengungkap jaringan pengendali peredaran narkoba yang dilakukan MM.
Atas perbuatannya, MM dijerat pasal peredaran narkoba.
Dengan ancaman hukuman hingga 20 tahun penjara.
Nandang Risade Astika, Badung.